Nyak seneng lo udah jadi anak yang soleh, rajin sholat, patuh sama orang tua.
Nyak yakin Ani bakalan makin seneng sama elu.
Bukan senengnya sama si Amin, tapi senengnya sama lu.
Jadi kalau bisa bikinlah spanduk.
Ngomong bahasa Indonesia.
Fitnah gue kan di depan Ineke.
Itu kan benar.
Jadi mau lu apa?
Apa aja mau bisa meren.
Lu berdua ini apa-apaan sih?
Udah kayak anak kecil aja lo.
Pergi gak lu?
Pergi kagak lo?
Untung aja ada Pomumun.
Siapa yang belain lu?
Pergi lu juga.
Silakan duduk, Bang.
Makasih, Bang.
Bang, nanti kalau mau perpanjang STNK.
Kasih tahu saya saja.
Nanti saya bantu.
Wah, motor saya STNK nya baru diperpanjang, Bang.
Tisna aja tuh.
Saya tadi udah ditawarin, Jak.
Perlu nama, misalnya Kue Mai. Oh. Supaya orang gampang ingat.
Begitu. Seperti itu ya, Bang.
Bagus juga tuh.
Ya itu kan baru usul.
Mai boleh cari nama lain yang lebih bagus.
Itu juga udah bagus kok, Bang.
Udin berangkat dulunya.
Din, itu lu bawa apaan?
Ininya sarung ama pici buat sholat.
Din, nyak seneng.
Udah jadi anak yang soleh, rajin sholat, patuh sama orang tua.
Nyak yakin Ani bakalan makin seneng.
Sama elu.
Bukan senengnya sama si Amin.
Tapi seneng sama lu.
Jadi kalau bisa bikinlah spanduk, brosur, dan kartu nama.
Makasih nasihatnya ya, Bang.
Bang nggak bisa lama-lama, masih ada janji lain.

Yaudah.
Ya.
Eh, Tis, lu bilangin ya sama si Pur sama si Amin.
Kelakuan jangan kayak anak kecil.
Urusan cewek aja masa berantem.
Kenapa Pomumun marahin saya?
Kan lo temennya.
Pur, Cang Ijo.
Bur. Cang ijo.
Mau beli bubur, Pak?
Babe ada di rumah nggak?
Tadi sebelum berangkat ada di rumah.
Apa? Saya nggak jelas dengernya.
Piye toh, Pak?
Tadi sebelum kita berangkat,
Babe ada di rumah.
Nah, itu baru saya jelas dengernya.
Saya mau pulang ke Jawa, Pak.
Barusan saya kecopetan.
Saya perlu uang buat ongkos.
Saya cuma punya segini gak apa-apa.
Makasih banyak ya, Pak ya.
kekapur bisa antar kita ke rumah ngon
Iya. Biar gue nggak bikin Amin babak belur.
Emang Amin ngapain lo? Dia udah fitnah gue ke Ani, Jack. Dia bilang Pulang, Bu. Ayo.
Kakak Pur, bisa antar beta ke Rawamangun? Gak bisa. Gue
Lagi kesel. Sio mama, Kakak Pur. Beta minta tolong jua, eh? Eh? Kakak Pur.